Belasan calon pengantin di Cianjur, Jawa Barat mengaku menjadi korban penipuan berkedok.
Wedding organizer alias jasa penyelenggara pernikahan bernama High Level. Menurut para
Korban, modus pelaku menarik minat korban adalah dengan bermodalkan postingan contoh dekorasi yang
Paket yang ditawarkan, mulai dari dekorasi hingga catering. Para korban tertipu puluhan.
Hingga ratusan juta rupiah. Salah satu korban gelar jagat raya mengaku telah membayar 30 juta rupiah.
Kita langsung kontekan, ketemu sama beliau, kita ngobrol panjang lebar, kita bayar setengah dulu.
Tapi setelah dana lunas, ternyata malah makin loss. Jadi lost contact itu benar-benar lost.
Kontak gitu. Bermasalah, dekornya salah, cateringnya nggak ada. Saya kaget dong, saya tuh Korban mengaku
Tergerak melaporkan kasus ini setelah merebaknya penipuan wedding organizer Panda Manda yang
Beberapa waktu lalu menjadi perbincangan yang juga telah menipu puluhan calon pengantin. Dikutip dari
Minggu malam para korban resmi melaporkan kasus ini ke Polres Cianjur. Kasat Reskrim Polres Cianjur.
AKP Niki Ramdhani menyebut pihaknya akan melakukan penyelidikan dan meminta korban lainnya untuk
Segera melapor. Tim Liputan CNN Indonesia.